Melukis di atas air seperti sesuatu hal yang mustahil dilakukan.
Tapi tidak bagi seniman negeri Sakura.
Di Jepang, seni lukis ini mampu menyedot perhatian.
Karena hasilnya dapat diaplikasikan ke berbagai macam media.
Mulai dari kertas, kain, hingga gaun pesta.
Penasaran? Berikut liputannya.
Puluhan anak-anak hingga orang dewasa ini bukanlah sedang bermain tinta lukis.
Namun mereka sedang melukis.
Ya, mereka sedang asyik mencoba teknik melukis di atas permukaan air.
Atau yang biasa disebut suminagashi.
Seni lukis ini pertama kali ada di Jepang pada awal abad ke-12.
Meski Suminagashi merupakan teknik lukis kuno,
Namun justru bisa menghasilkan karya yang cantik dan indah.
Atau tekstur menyerupai batu pualam.
Kunci dari seni lukis Jepang ini adalah mencampurkan air dengan cairan karagenan.
Atau gel pengental agar tinta lukis cair dapat mengembang.
Teknik lukis Suminagashi ini mampu menarik perhatian.
Karena bisa membebaskan imajinasi peserta.
Salah satunya dalam pencampuran warna yang diinginkan.
Meski demikian, teknik suminagashi ini membutuhkan imajinasi.
Dan teknik pencampuran warna yang
Agar hasil.
Akhirnya menjadi cantik saat diaplikasikan di atas kain atau kertas.
Melukis di atas air harus memperhatikan sejumlah hal.
Agar hasil karya menjadi maksimal.
Salah satunya berupa ruangan yang tenang tanpa ada hembusan angin.
Sebab hembusan angin dapat mengubah tata letak tinta akrilik.
Saat mengambang di permukaan.
Kalau melukis di atas kertas kan kita tidak berpengaruh dengan udara.
Tidak berpengaruh dengan angin.
Tapi kalau melukis di atas air ini sangat berpengaruh pada angin.
Jadi kalau kena angin, hembusan angin, dia akan bergoyang.
Kalau seandainya kita mau bentuk gambaran bunga atau kupu-kupu.
Itu akan tidak bisa terbentuk dengan bagus.
Meski teknik lukis Suminagashi ini merupakan teknik lukis kuno di Jepang,
Namun dalam perkembangannya, lukisan ini bisa diaplikasikan ke dalam beragam media.
Di antaranya kertas, kain, tas, topi, sepatu, postcard, kartu ucapan hingga gaun pesta.